Arman ya, kamu jangan terlalu gampang percaya sama cintanya dia.
Kamu lupa apa? Bapak kamu tuh ninggalin kita.
Karena dia dapat yang lebih baik.
Tapi gimana caranya, Bu?
Oh, saya punya ide, Bu.
Gimana kalau rumah yang Mas Arman beliin kita bakar aja, Bu?
Kamu istirahat dulu, aku cari obat bentar aja ya.
Akhirnya tinggal tunggu waktu aja.
Ibu, aku dapat rumah. Ibu tebak dong, aku senang banget ya ampun.
Maya dapat apa?
Kunci rumah, Bu. Maya dibeliin rumah sama Mas Arman. Rumahnya gede banget.
Ini rumah apaan dari Arman?
Udah gitu ya, Bu, rumahnya tuh mewah banget. Pasti Ibu suka.
Terus Mas Arman itu bakalan nikahin Maya secepatnya.
Bentar sayang, kamu yakin dia beliin rumah karena dia mau nikahin kamu?
Ibu tahu nggak? Ini rumah itu atas nama aku. Ya pasti punya aku lah.
Kamu.
kau lewat banget
Jadi orang kaya.
Tapi waktu tak.
Rosa, tolong, tolong kamu ke sini cepat ya.
Mas, kamu kenapa sih?
Dada aku sakit banget.
Kamu jangan bikin aku khawatir dong.
Mana?

Sih.
Kenapa tuh, Bu?
kenapa tuh bu
Om Surya kenapa, Bu?
Bu, kok bisa meninggal sih, Bu?
Kok bisa, Bu?
Aduh sayang, kamu gak usah kaget gitu dong.
Justru harusnya kamu senang kalau dia meninggal, berarti semua warisannya buat ibu.
Oh iya. Terus gimana dong, Bu, sekarang?
Udah, sekarang yang penting nih ya, kamu sama ibu harus pura-pura sedih.
Kita harus terlihat sedih banget.
Supaya kita nggak dicurigain.
Astagfirullah.

Wah.
suami kamu tuh udah menderita
Keluar sih.
Pak Surya, Pak Surya, Pak Surya.
Mas, bangun, Mas. Kamu kenapa, Mas? Bangun, Mas.
Dia tuh udah meninggal.

Jadi selama ini suaminya si Warsi itu punya bini lain.
Nggak mungkin anaknya berani nyamperin ayahnya ya, karena mereka udah lama ditinggalin.
Ternyata ibu sama anak sama aja.
Kenapa Mas Surya bisa meninggal, Warsi?
Mas Surya itu bahagia tinggal di sini sama aku.
Sampai kamu sama anak pembawa sial ini datang terus ribut-ribut sehingga jantungnya tuh kumat.
Kalian yang udah ngebunuh Mas Surya, tahu nggak, Bang?
Jahat banget kamu, Marsi.
Udah, nggak usah pakai alasan. Sekarang keluar. Ini gara-gara kamu. Enggak, ini semua gara-gara kamu. Ayo keluar. Andai.
Tapi waktu tak berhenti, tapi.
Sebelum Mas Surya meninggal, aku udah siapin asuransi buat dia.
Dan di dalam asuransinya, aku satu-satunya ahli warisnya.
Jadi kamu ataupun anakmu gak berhak menuntut apa pun atas kematian Mas Surya.
Ya nggak mungkin lah. Rumah itu aku belikan untuk Maya, bukan untuk dijual.
Maaf Arman, permasalahannya kita nggak butuh rumah mewah di Jakarta.
Justru Tante maunya tuh kayak kita tuh punya kayak villa atau tempat peristirahatan.
Agak-agak ke pinggir gitulah, nggak di Jakarta juga.
Maaf Tante, apa pun alasan Tante, rumah itu sebagai bukti cinta aku sama Maya.
Jadi nggak mungkin dijual, Tante.
Oke. Ya udah, nanti biar tante ngobrol sama Maya dulu ya.
Ya udah, Tante, Maya, aku pamit.
Bu, ngapain sih Bu ngomong gitu ke Arman, Bu?
Dengar ya sayang, kita tuh emang nggak perlu rumah mewah di Jakarta.
Kamu tahu sendiri kan, kalau sampai ada apa-apa, kita butuh rumah persembunyian.
Maya ngerti, Bu. Cuma kan Armannya nggak mau, Bu, ngejual rumahnya. Ibu dengar sendiri tadi.
Maya, kamu jangan gampang percaya.
Sama mulutnya Arman ya.
Kamu jangan terlalu gampang percaya sama cintanya dia.
Bapak kamu tuh ninggalin kita.
Karena dia dapat yang lebih baik.
Tapi gimana caranya, Bu?
Oh, saya punya ide, Bu.
Gimana kalau rumah yang Mas Arman beliin kita bakar aja, Bu?
Tolong!

maya keluar sayang
Keluar, keluar, keluar. Maya! Ibu!
Bu.
Rumah aku kebakaran, Ibu. Rumah Maya, Bu.
Ya udah sayang, mungkin rumah ini bukan rezeki kamu.
Udah ya. Aku gak mau liat kamu nangis kayak gini lagi.
Sudah sayang, keselamatan kamu jauh lebih penting daripada rumah ini.
Tapi kan Mas, kalau kita udah nikah nanti kita bakalan tinggal di sini.
Terus kalau ini kebakar kita mau tinggal di mana?
Udah, rumah ini udah aku asuransikan semuanya.
Jadi apa pun yang terjadi, kita bakal diganti sama asuransi sayangnya.
Semua bakal diganti.
Hah? Serius, Mas?
Dan kita bakal dapat ganti rugi, ya. Kita beli rumah yang baru.